Kita ke informasi lainnya, dua ABK kapal ikan milik Tiongkok berbendera Oman.
Nekat terjun ke laut demi meminta pertolongan KBRI Muscat, Oman.
Mereka datang ke KBRI pada Kamis pagi setelah malam sebelumnya.
Meloncat dari kapal dan bermalam di pelabuhan Sip, Oman.
Kedua ABK atas nama Santo Tamba dan Kurniadi melaporkan kasus yang dialaminya kepada KBRI Muscat.
Antara lain perlakuan diskriminatif pemilik kapal kepada ABK WNI dan ABK Tiongkok.
Serta gaji di bawah standar minimum pekerja di Oman.
Kedua ABK Indonesia sehari-harinya hanya boleh makan nasi dan sayur serta dibatasi jenisnya.
Sementara ABK Tiongkok dapat makan daging dan lebih bervariasi lauk pauknya.
Untuk keperluan mandi pun, ABK Indonesia hanya boleh menggunakan air yang berasal dari air AC.
Atau pendingin ruangan. Jika kedapatan menggunakan air tawar, keduanya akan dimarahi habis-habisan.
Berdasarkan keterangan kedua ABK, saat ini masih ada 19 ABK lain.
Yang masih ada di sejumlah kapal.
Saat ini kedua ABK berada di tempat penampungan di KBRI.
Pihak kapal juga telah dipanggil dan akan dimintai konfirmasinya atas kasus yang dialami oleh ABK WNI ini. Tidak diizinkan, Pak, untuk ke darat, Pak, sampai tujuan ke sini, Pak. Ya, dari saya untuk membicarakan.
Kepada pihak Bapak untuk supaya bisa ditegur pihak kapal atau owner.
Supaya tidak terulang kembali seperti.